Pemirsa di Good Morning, ini memang cuaca sedang tidak menentu sekarang ini ya, susah sekali untuk ditebak.
Oleh karena itu juga kita tidak henti-hentinya menyarankan untuk selalu berhati-hati buat pemirsa di rumah sebelum keluar.
Lihat dulu perakiraan cuacanya, apakah hari ini akan hujan ataupun juga tidak hujan.
Tapi dengan Anda tahu harus mengantisipasi apa ketika di perjalanan.
Betul sekali, misalkan ini kan kita tidak tahu ya angin seberapa kencang hingga mengakibatkan sebuah pohon beringin tumbang.
Dan menimpa arena bermain anak juga sejumlah sepeda motor milik karyawan toko di Ngawi, Jawa Timur pada Sabtu sore.
Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini.
Ya, tidak hanya pohon yang tumbang, hujan deras yang mengguyur Kota Denpasar juga membuat puluhan rumah dan juga kos elit terendam banjir setinggi leher orang dewasa.
Sebatang pohon beringin yang berada di Terminal Ngrambe, Ngawi, Jawa Timur tumbang usai diterjang angin kencang Sabtu sore.
Meski tak menimbulkan korban jiwa.
Pohon juga menimpa sejumlah sepeda motor serta merusak arena bermain anak.
Sejumlah warga yang mendengar suara pohon beringin akan tumbang panik dan berlarian menyelamatkan diri.
Tak hanya di Ngawi, pohon besar yang berada di tengah-tengah antara Fakultas Hukum dan Fakultas Sospol Universitas Samratulangi Manado tumbang pada Sabtu pagi 8 Desember 2018.
Seorang penjual bakso tusuk nyaris tertimpa
Pohon besar itu.
Mujur dirinya lolos dari maut.
Pohon yang tumbang tersebut menimpa dan membuat hancur motor yang sedang parkir.
Selain pohon tumbang, hujan deras selama lebih dari 4 jam yang mengguyur kota Denpasar, Bali.
Membuat puluhan rumah dan kos elit terendam banjir setinggi leher orang dewasa.
Aktivitas warga pun sesaat menjadi lumpuh dan harus mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Rumah kurang lebihnya.
Kalau ketinggian airnya seberapa, Pak?
Ketinggian air kurang lebih sampai lutut kaki dewasa kurang lebih hampir 1 meter.
Di sini, Pak.
Selain derasnya hujan, banjir juga diakibatkan saluran air yang buruk.
Serta penutupan saluran air akibat pembangunan di kawasan tersebut.